Indonesia Corruption Watch dan Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi melaporkan Wakil Ketua DPR Fadli Zon dan anggota DPR Rachel Maryam ke Mahkamah Kehormatan Dewan.
Fadli Zon dilaporkan karena mengirim surat ke Konsulat Jenderal Republik Indonesia New York meminta penjemputan dan juga pendampingan untuk putrinya Syafa Sabila Fadli yang melakukan perjalanan ke New York beberapa waktu lalu.
Sementara Rachel Maryam juga dilaporkan dengan dugaan yang sama karena meminta bantuan transportasi selama di Paris pada April lalu.
Rachel baru dilaporkan sekarang karena ICW menganggap tidak ada inisiatif Mahkamah Kehormatan mengusut kasus ini.
ICW dan juga Perludem juga mendorong Mahkamah Kehormatan Dewan untuk membuka informasi tentang siapa saja anggota dewan yang pernah melakukan hal yang sama.

Ini bukti-bukti domisili dan kemudian juga anggaran dasar.